Dan terkait hal ini, Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak saat ini sudah bergabung bersama Good Morning melalui sambungan Skype.
Ya, selamat pagi.
Mas Emil, bisa dijelaskan, ini kan kita untuk wilayah Jawa Timur, khususnya di tiga wilayah seperti yang tadi sudah dijelaskan.
Surabaya, Gresik, dan juga Sidoarjo sudah mulai hari ini sudah dilaksanakan PSBB.
Nah, ini bagaimana jalannya tadi? Apakah memang cukup lancar?
Terus juga saya penasaran dengan kemarin ada informasi soal bantuan pangan untuk warga.
Itu bantuan pangan itu seperti apa?
Ya baik, jadi pertama perlu saya sampaikan bahwa sebenarnya PSBB ini tidak terlalu secara fundamental.
Berbeda dengan apa yang menjadi himbauan.
Preferensi masyarakat hari ini untuk menghindari penyebaran COVID-19.
Bekerja dari rumah.
Kemudian beribadah di rumah.
Kemudian juga sekolah di rumah.
Ini kan sebenarnya sudah berlangsung sudah berapa minggu terakhir, sudah cukup lama.
PSBB memberikan basis yang lebih kuat.
Untuk memberikan satu tindakan terhadap mereka yang tidak mengikuti anjuran tersebut.
Bantuan pangan dikatakan karena orang tidak bisa cari makan.
Padahal kenyataannya ini bukan pelarangan tapi pembatasan.
Saya suka mencermati ada yang bilang.
Saya sudah tidak bisa kerja lagi setelah PSBB.
Ini sebenarnya perlu dicek ulang karena.
Di dalam peraturan gubernur maupun peraturan wali kota dan peraturan bupati.
Tempat kerja yang dikecualikan dari work from home itu cukup luas klasifikasinya.
Dan bahkan mereka yang bekerja di retail.
Yang bekerja di pasar untuk menjual bahan pokok.
Mereka tidak dilarang untuk beraktivitas.
Cuman yang sebenarnya menjadi concern adalah.
Yang keluar tanpa kepentingan yang mendesak.
Dan juga tidak melakukan protokol pengamanan diri.
Kalau kita melihat PSBB.
Ini berarti tidak jauh dari himbauan.
Ataupun ya himbauan dari pemerintah Pemprov kemarin begitu.
Tapi apa saja tantangan-tantangan terberat?
Jika Anda mungkin bercermin dari himbauan pemerintah Pemprov yang kemarin.
Sudah dilaksanakan di wilayah Jawa Timur?
Ya, tentu tantangannya adalah kepatuhan masyarakat.
Yang kedua, mungkin pada saat penerapan PSBB.
Maka kita tidak memungkiri mungkin akan muncul mereka yang secara mata pencaharian juga turut terdampak.
Namun perlu kami sampaikan bahwa mungkin secara prinsip sebenarnya.
Kalau kita bicara rumah makan.
Kenyataannya orang sudah hampir tidak pergi ke rumah makan hari ini.
Mereka lebih banyak delivery atau take away.
Gitu. Jadi.
Sebenarnya sudah ada perubahan pola beli masyarakat.
Namun kali ini mungkin penerapannya akan lebih merata.
Karena kekhawatiran bahwa data epidemiologi Surabaya.
Beserta kecamatan di Sidoarjo dan Gresik yang berbatasan dengan Surabaya.
Ini menunjukkan angka yang sudah menjadi alarm.
Bagi pelaku kesehatan masyarakat atau ahli medis.
Sehingga ini disampaikan kepada kami beberapa waktu lalu.
Yang mendasari kemudian diterbitkannya PSBB ini.
Tapi ini terkait dengan bantuan logistik.
Ini kita kembali lagi ke pertanyaan awal, Mas.
Jadi kan ada bantuan pangan dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Nah, ini nanti sistemnya seperti apa?
Kalau tadi kalau saya tidak salah menangkap bahwa ini berarti tidak semua orang akan mendapatkan bantuan pangan ini.
Lalu apakah caranya seperti apa?
Karena ini bukan lockdown.
Kalau lockdown itu orang di rumah, nggak boleh keluar rumah.
Kemudian dia untuk mengakses apa yang dibutuhkan juga nggak bisa.
Tapi ini seperti apa?
Karena kita takutnya kayak di Jakarta.
Jadi ada kita tahu bersama bahwa ada cakar-cakaran antara Bu RT dan juga warga.
Ini Jawa Timur sendiri seperti apa?
Ya, makanya kita benar-benar memastikan dari awal bahwa PSBB ini.
Harus sinkron di level kepala daerah tingkat kota dan kabupaten.
Karena mereka yang akan mengantisipasi dengan sangat seksama kerawanan-kerawanan di lapangan.
Jadi sebenarnya saat ini kita ada dua model.
Yang pertama ini adalah memenuhi kebutuhan makanan siap saji melalui dapur umum.
Nah, dapur umum ini dikoordinasikan langsung dengan TNI.
Dengan Pangdam Brawijaya disupport juga.
Ini ada Pangko Armada, kemudian Pangdiv.
Ini juga sudah berkoordinasi.
Semalam itu sampai lewat tengah malam kita melakukan pemantauan Pak Kapolda, Pak Pangdam.
Dan juga Pak Sekda Provinsi.
Kemudian melakukan pemantauan lapangan terhadap situasi di detik-detik awal penerapan PSBB.
Bagaimana kesiapan dapur umum pada saat sahur.
Dan juga nanti menjelang buka.
Nah, ini ada banyak sekali titik.
Tetapi kita tahu bukan hanya di level Pemprov.
Tetapi juga banyak inisiatif yang dilakukan oleh pemerintah kota dan kabupaten.
Ini semua yang disinergikan dalam satu komando.
Dengan adanya Kapolda dan Pangdam.
Juga panglima dari unit TNI tingkat provinsi.
Untuk menyelaraskan semua.
Sumber daya yang akan mengawal baik itu penerapan implementasi PSBB maupun juga logistik.
Tentunya kita berharap PSBB di Jawa Timur dapat efektif berjalan.